Sudah ada Muhammad Ramli Rahim, Ketua Umum Ikatan Guru Indonesia.
Pak Ramli, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Pak Ramli, memulai tahun ajaran yang baru.
Kegiatan atau proses belajar mengajar masih dilakukan melalui online.
Pembelajaran jarak jauh.
Berkaca sekaligus kita evaluasi Pak Ramli dari beberapa bulan belakangan.
Ketika konsep ini juga digunakan oleh para siswa dan juga guru.
Dalam kegiatan proses belajar mengajar.
Akan seberapa siap, artinya tidak dihadapkan lagi dengan
Kalau kemarin kan setumpuk banyak sekali kekurangannya.
Iya, jadi pembelajaran jarak jauh kita saat ini ada dua kendala utama yang kita hadapi.
Kendala utama pertama adalah wabah COVID-19.
Dan kendala kedua adalah ketidaksiapan infrastruktur kita.
Dan dua-duanya sebenarnya satu adalah ketertinggalan pemerintah.
Kemudian satu lagi memang karena sesuatu yang tidak kita harapkan bersama.
3 bulan pendidikan telah berjalan dengan pola pembelajaran jarak jauh.
Masuk bulan keempat sekarang.
Kemudian memang kendala guru-guru sudah mulai teratasi sedikit demi sedikit ya.
Jadi beberapa guru-guru kita secara aktif mengikuti pelatihan-pelatihan.
Pembuatan media pembelajaran berbasis digital.
Dan ini alhamdulillah sudah banyak diterapkan di sekolah-sekolah.
Ya, sudah ada perubahan.
Meskipun perubahan-perubahan itu tidak di.
Dikomandoi oleh Kemdikbud. Ya.
Malah dilakukan oleh organisasi organisasi masyarakat.
Termasuk seperti Ikatan Guru Indonesia.
Terkait keterbatasan internet, kita punya data daerah-daerah.
Yang tidak terjangkau internet itu cukup banyak.
Seperti misalnya mayoritas daerah-daerah di Papua.
Seperti Asmat, Tolikara, Dogiai, Deyai, Teluk Undama.
Itu belum sampai ke sana signal kita.
Ini hampir seluruh kabupaten seperti itu.
Kemudian di Maluku itu masih ada Maluku Tenggara Barat.
Yang tidak tersentuh sama sekali sama jaringan internet.
Kemudian ada Bolaang Mongondow Utara.
Itu juga tidak tersentuh jaringan internet.
Nah, kita berharap sebenarnya pemerintah bisa bergerak cepat.
Menangani persoalan keterbatasan internet ini.
Apalagi ada wacana dari Pak Menteri Mendikbud Nadiem Makarim.
Untuk mempermanenkan pembelajaran jarak jauh.
Nah, pembelajaran jarak jauh ini kalau dipermanenkan.
Ya, butuh kesiapan infrastruktur.
Karena kita harus memberikan keadilan kepada semua sekolah di seluruh Indonesia.
Jangan sampai kita hanya memajukan sekolah-sekolah di kota saja.
Tapi di daerah-daerah yang tidak terjangkau internet semakin tertinggal.
Kesiapan infrastruktur itu kan menjadi poin utama kan.
Ketika PJJ atau pembelajaran jarak jauh ini.
Yang dilakukan secara virtual atau daring ini.
Kita masih nggak tahu ini akan berlangsung berapa lama.
Apakah tadi seperti yang Pak Ramli bilang,
Ini mau dipermanenkan sampai seterusnya atau tidak.
Nah, Anda melihat bagaimana komitmen dari pemerintah?
Khususnya untuk persiapan paling tidak yang sekarang ini.
Sebelum kita berbicara mengenai long termnya.
Paling tidak saat ini seperti apa komitmennya?
Karena PJJ melalui sistem daring atau online ini.
Sebenarnya sudah menjadi bagian, sudah bisa diteropong ketika beberapa bulan yang lalu.
Kita masih tidak yakin kapan pandemi ini akan berakhir atau kapan akan selesai kan?
Jadi kita melihat.
Pandemi ini kan belum melandai sama sekali di Indonesia. Betul.
Sudah hampir masuk ke bulan ke-6 prosesnya.
Nah, kalau misalnya pemerintah tidak menyiapkan infrastruktur itu,
Maka pendidikan kita akan jauh tertinggal.
Mungkin dalam beberapa ahli mengatakan bahwa.
Ada generasi yang hilang, ada ketertinggalan generasi kita.
Karena tidak menjangkau ilmu pengetahuan dengan baik.
Nah, kita belum melihat komitmen pemerintah secara serius.
Untuk menangani daerah-daerah yang belum punya jaringan internet.
Tadi kabupaten-kabupaten yang disebut itu.
Memang hampir satu kabupaten tidak terjangkau sama sekali.
Nah, masih banyak tempat yang kabupaten-kabupaten yang kelihatannya maju di beberapa daerah.
Tapi di beberapa kecamatan itu sangat tertinggal.
Misalnya daerah kepulauan seperti Pangkajene Kepulauan misalnya.
Atau Bangka Belitung, daerah kepulauannya.
Itu masih jauh tertinggal dibanding daerah daerah lain.
Nah, kalau pemerintah tidak sesegera mungkin berkoordinasi.
Kementerian Kemeninfo, kemudian BUMN yang menangani provider-provider telekomunikasi.
Maka wacana Pak Nadiem tentang mempermanenkan pembelajaran jarak jauh.
Atau pembelajaran online itu akan menimbulkan ketidakadilan terhadap daerah-daerah.
Terutama di daerah-daerah di Papua.
Masih banyak daerah-daerah di Indonesia yang tidak memadai untuk hal infrastruktur.
Khususnya untuk infrastruktur internet kan.
Nah, bagaimana akhirnya untuk anak-anak ini?
Untuk anak anak Indonesia tetap mendapatkan hak pendidikannya ketika.
Ya tadi infrastrukturnya, internetnya belum bisa mereka dapat.
Belum bisa mereka jangkau, tapi di satu sisi kita juga tidak boleh mengabaikan.
Mereka punya hak pemenuhan hak pendidikan.
Pada saat ini juga?
Iya, tugas bangsa ini kan bukan mencerdaskan kehidupan anak-anak kota ya.
Tugas bangsa ini adalah mencerdaskan kehidupan bangsa.
Mereka yang di pelosok, mereka yang di daerah-daerah terpencil juga anak-anak bangsa.
Dan tidak boleh kita abaikan karena itu memang banyak hal-hal yang seharusnya.
Lebih diutamakan ke akses, tapi pemerintah mendorong ke kualitas segelintir orang.
Jadi sama kemarin ketika proses pembelajaran orang tua.
Protes tentang PPDB, saya sampaikan.
Negeri ini bukan bertugas mencerdaskan orang-orang pintar.
Tapi negeri ini mencerdaskan kehidupan bangsa.
Kalau kita hanya ingin mencerdaskan anak-anak pintar,
Maka kita hanya akan mendapatkan sekelompok kecil anak-anak yang bisa.
Tapi jauh lebih banyak yang terbengkalai.
Nah, yang terbengkalai ini kemudian yang semakin jauh tertinggal.
Karena pendidikan kan eksalator untuk menaikkan taraf hidup seseorang.
Itu salah satu cara untuk meningkatkan taraf hidup.
Nah, kalau itu tidak kita lakukan,
Maka kita hanya akan membangun ketidakadilan.
Maka itu kemudian kalau Pak Menteri, Menteri Nadiem ini.
Berkeinginan mempermanenkan PJJ.
Maka hal pertama yang harus dilakukan adalah memastikan akses internet itu.
Ada di semua daerah.
Semua sekolah ya.
Tidak usah semua daerah, tapi semua sekolah.
Itu terjangkau jaringan itu.
Kemudian ada satu lagi yang kami kritik di Ikatan Guru Indonesia.
Untuk pengadaan tablet untuk anak-anak sekolah.
Karena cenderung yang mendapatkan tablet ini adalah sekolah-sekolah yang bagus.
Yang siswa-siswanya sebenarnya sudah mampu beli sendiri tablet-tablet itu.
Tapi justru itu yang diberikan.
Daerah-daerah yang membutuhkan itu justru banyak yang tidak mendapatkan kesempatan.
Untuk memperoleh bos afirmasi itu.
Selain tidak meratanya infrastruktur tadi yang tadi Anda sebutkan.
Bagaimana juga dengan pemerataan konsep belajar mengajar melalui PJJ ini?
Melalui daring atau online.
Kalau di beberapa bulan kemarin kan banyak sekali yang menjadi kesulitan.
Artinya dari pihak guru misalnya.
Masih ada juga yang artinya gagap teknologi.
Sehingga mengalami kesulitan selain masalah internet.
Begitu juga dengan siswa.
Begitu juga dengan orang tua.
Nah, untuk yang sekarang.
Sepertinya tidak ada pilihan lagi bahwa memang belajar online, belajar daring ini.
Menjadi satu-satunya cara agar anak-anak tetap mendapatkan hak pendidikan mereka.
Jadi survei awal ketika pembelajaran jarak jauh dijalankan.
Itu bikin stres siswanya.
Jadi memang bisa menggunakan tapi sekedar kirim soal.
Kemudian kasih tugas ke siswanya.
Siswanya kemudian stres karena terlalu banyak mendapatkan tugas dari guru.
Yang harus dikerjakan dalam waktu yang singkat.
Nah, karena itu kemudian.
Alhamdulillah dengan berbagai pelatihan yang kita jalankan di Ikatan Guru Indonesia itu.
Sampai hari ini sudah membuat lebih dari 1.500 pelatihan.
Sudah melibatkan lebih dari 300 ribu guru.
Sehingga memang sudah ada perubahan di sekolah-sekolah kita.
Jadi dampak positif dari pandemi COVID-19 ini adalah.
Terdorongnya guru-guru kita untuk berubah lebih baik.
Dan alhamdulillah teman-teman di Ikatan Guru Indonesia itu memfasilitasi dengan baik mereka untuk berlatih.
Sehingga saat ini sudah cukup banyak guru-guru kita yang memiliki kemampuan.
Membuat pembelajaran jarak jauh.
Kalau di setiap sekolah sebenarnya ada 3 atau 4 orang guru yang sudah bisa menjalankan PJJ.
Dengan cara yang menarik dan berkualitas, itu sudah cukup.
Kenapa? Karena akan cepat berbagi dengan guru-guru yang lain.
Nah, kita berharap sebenarnya Kementerian Pendidikan dan Dinas Pendidikan setempat.
Itu bergerak cepat menyediakan paling tidak 3 atau 4 guru di setiap sekolah itu.
Supaya bisa dibagi ke kawan-kawan guru yang lain.
Karena kita berburu dengan waktu ya. Persoalan ini tidak bisa kita tunda-tunda.
Jadi misalnya Kemdikbud sekarang punya organisasi penggerak, punya guru penggerak.
Tetapi itu kan nanti, beberapa bulan ke depan. Sementara sudah harus kita gunakan sekarang.
Nah, apa langkah cepat yang bisa kita lakukan sekarang? Ini yang kita tidak lihat sebenarnya di Kementerian Pendidikan.
Kementerian di dinas-dinas pendidikan, mereka seperti gagap untuk menghadapi pembelajaran.
Di masa pandemi COVID-19 ini.
Nah, persoalan ini memang harus kita selesaikan, tidak bisa tidak.
Karena kita tidak bisa berharap pada layanan pendidikan berbayar yang satu guru menghadapi 1.000 siswa.
Atau satu guru 5.000 siswa. Tidak bisa karena aspek pendidikannya itu sangat minim.
Di sana hanya ada aspek pedagogik saja, aspek pengajaran, tapi aspek pendidikan jauh tertinggal.
Tetapi meskipun dijalankan secara online di dunia maya.
Ketika satu guru menghadapi 36 siswa atau 32 siswa, itu lebih efektif.
Apalagi guru-gurunya sudah mengenal karakter anak didik mereka sebelumnya.
Sebelum masa pandemi COVID-19. Jadi ketika ada sesuatu yang terjadi di lapangan, mereka bisa lebih cepat merespon itu.
Oke, ini harusnya menjadi catatan dan evaluasi yang tidak pernah berhenti untuk Kementerian Pendidikan.
Karena bagaimanapun juga ini menyangkut pendidikan dan juga masa depan anak-anak Indonesia. Terima kasih.
Pak Ramli Rahim, Ketua Umum atau Ketua Ikatan Guru Indonesia sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.